Meski sudah menjadi kebiasaan, pelaksanaan program pemerintah selalu berjalan lambat.
Dan hal ini yang diungkapkan Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan.
Yang menemukan sejumlah proyek strategis nasional yang masih belum dibangun.
Tidak tanggung-tanggung, jumlahnya mencapai 58 proyek.
Dan ini juga menjadi pembuktian bahwa pelaksanaan program pemerintah belum berjalan secara optimal.
Lantas apakah kondisi ini akan diikuti dengan resiko keterlambatan?
Penyelesaian proyek serta tidak optimalnya manfaat pembangunan proyek yang dihasilkan.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Direktur Riset Core Indonesia Ahmad Akbar Susamto.
Selamat pagi, Mas Akbar.
Ya, Mas Akbar, kita langsung saja ke topik utama kami hari ini.
Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan mencatat ada 58 proyek strategis nasional.
Di sektor infrastruktur yang hingga kini belum dimulai pembangunannya.
Dari hal tersebut? Apakah karena terlalu banyak proyek strategi nasional yang dilakukan oleh pemerintah?
Baik, terima kasih.
Pada dasarnya kita 58 proyek strategis nasional adalah bagian dari proyek-proyek strategis nasional yang memang jumlahnya cukup besar.
Dan beragam ya, jadi ada sebagian yang berupa pembangunan jalan.
Ada sebagian yang berupa pembangunan atau revitalisasi bandara.
Ada yang revitalisasi pelabuhan, dan lain-lain.
Ada juga rumah susun dan sebagainya.
Jadi kenapa kok kemudian tidak berjalan sebagaimana yang dijadwalkan?
Ada berapa kemungkinan gitu.
Meskipun bisa berbeda-beda antara satu proyek dengan proyek yang lain.
Salah satunya biasanya yang paling mencolok adalah tanah.
Jadi urusan pembebasan lahan yang terkendala gitu ya, ada macam-macam ini itu belum selesai dengan para pemilik tanah dan sebagainya.
Belum sepakat tentang ganti ruginya, ganti ruginya dan sebagainya.
Yang kedua biasanya terkait dengan.
Proses-proses lanjutan sesudah pembebasan lahan itu.
Terutama misalnya terkait dengan tender untuk pembangunannya dan sebagainya.
Baik, Mas Akbar.
Dan apakah resiko keterlambatan penyelesaian proyek-proyek ini akan berdampak luas?
Apakah Anda juga bisa menjabarkan bagaimana sebenarnya jika proyek-proyek tersebut terlambat berdampak kepada masyarakat Indonesia?
Baik, dampaknya yang paling langsung adalah bisa menyebabkan pembengkakan biaya, itu yang pasti, gitu ya.
Jadi ketika proyek itu
Salah satu kemungkinan adalah pembengkakan biaya.
Kedua, saya kira yang lebih penting, dan ini sudah disampaikan oleh Kepala BPKP.
Bahwa ketika sebuah proyek itu mundur pembangunannya, maka konsekuensinya berarti selesainya juga akan mundur.
Dan kalau selesainya mundur, maka manfaatnya juga akan mundur.
Harusnya jalannya sudah jadi, bisa dimanfaatkan, tapi karena belum jadi ya nggak bisa dimanfaatkan.
Manfaat ekonomi nggak segera bisa kita rasakan.
Rumah susun harusnya segera bisa ditempati, kemudian karena belum jadi ya nggak bisa segera ditempati dan sebagainya.
Sehingga anggaran yang harusnya bisa segera memberikan manfaat pada masyarakat.
Jadi nggak bisa segera memberikan manfaat.
Ya, Mas Akbar, ini kalau misalnya kita lihat ya aspek efektivitas dan juga harmonisasi pembangunan daerah.
Apakah perencanaan dan juga realisasi anggaran di daerah masih belum optimal dan apa penyebabnya?
Ya, oke. Jadi ini sedikit agak berbeda topiknya ya.
Kalau yang tadi kan proyek strategis nasional, tentu sebagian adalah proyek pemerintah pusat, gitu ya.
Dan meskipun juga melibatkan pemerintah daerah.
Nah, sekarang terkait dengan alokasi anggaran dan juga realisasi belanja oleh pemerintah.
Daerah gitu ya.
Jadi saya kira juga menjadi isu ini ya.
Kemarin juga diangkat oleh Pak Kepala BPKP bahwa.
Banyak alokasi anggaran yang tidak sesuai dengan peruntukannya gitu.
Atau kalaupun sudah tujuannya sudah benar, detailnya tidak benar gitu.
Ini juga termasuk yang diangkat oleh Pak Presiden kan.
Tentang kemarin Pak Presiden berikan contoh misalnya tentang apa itu pembangunan infrastruktur.
Juga contoh tentang untuk program stunting gitu.
Betul saya kira yang disampaikan oleh Presiden itu.
Dan sebenarnya saya pribadi sudah.
Berpendapat bahwa ini terjadi.
Dan ternyata ini sekarang presiden yang mengatakan itu. Gitu.
Jadi bukan hanya saya misalnya sebagai pengamat orang luar pemerintahan.
Presiden pun mengakui bahwa itu terjadi.
Baik, Mas Akbar.
Apakah pemerintah juga perlu ya melakukan evaluasi terkait dengan 58 proyek PSN?
Yang hingga kini belum diketahui kelanjutan pembangunannya.
Harus dilakukan evaluasi ya.
Evaluasi secara lebih detail masing-masing satu persatu dari masing-masing proyek itu.
Dan mengapa itu tidak berhasil.
Nah, dari evaluasi detail satu persatu itu mungkin kita juga akan bisa mendapatkan pola umum.
Ya, pola umum tentang kenapa proyek-proyek pemerintah termasuk proyek strategis nasional itu terhambat.
Meskipun tadi saya kira pola umum yang paling sering adalah tadi.
Satu, pembebasan lahan.
Kedua, yang terkait dengan tender dan sebagainya.
Baik, kita langsung saja ke detail permasalahan ya, Mas Akbar.
Ini BPKP juga membocorkan temuan mulai dari program penurunan angka stunting.
Maupun perbaikan gedung sekolah di berbagai daerah yang masuk dalam proyek.
Jangka panjang dan strategis nasional.
Bahkan terdeteksi anggaran belanja untuk proyek pemerintah itu sebesar 21% dinilai boros.
Apa perlu ditindaklanjut?
Langsung oleh Presiden Jokowi?
Ya, saya kira memang presiden harus melakukan sesuatu gitu ya.
Nah, karena ini sebenarnya bukan sesuatu yang tiba-tiba.
Ini bukan sesuatu yang baru terjadi sekarang.
Ini sesuatu yang hampir terjadi setiap tahun gitu ya.
Meskipun dengan level yang berbeda-beda.
Nah, jadi memang harus dilakukan sesuatu bagaimana memastikan bahwa.
Setiap belanja pemerintah itu, setiap anggaran pemerintah itu memang sesuai dengan peruntukannya.
Dan kemudian detail dari peruntukannya pun juga sesuai gitu.
Nah, sebenarnya pemerintah sudah punya sih.
Misalnya untuk pemerintah daerah ya.
Untuk pemerintah daerah itu sebenarnya sudah ada beberapa aturan yang terkait dengan bagaimana pemerintah daerah itu harus mengelola APBD mereka.
Misalnya ada peraturan Menteri Dalam Negeri ya.
Peraturan Menteri Dalam Negeri tentang pedoman penyusunan APBD misalnya.
Itu udah bagus gitu ya.
Tetapi nanti detailnya.
Detailnya di dalam masing-masing item.
Anggaran itu belum.
Jadi misalnya seperti yang disampaikan oleh Pak Presiden.
Kalau kita membangun sebuah sarana infrastruktur tertentu.
Angkanya sekian miliar.
Berapa dari sekian miliar itu yang betul-betul digunakan untuk agenda utamanya.
Dan berapa yang kemudian untuk yang lain-lain. Gitu.
Untuk program stunting.
Berapa yang digunakan untuk agenda utamanya?
Berapa yang dipakai untuk yang lain-lain.
Lain-lainnya itu kalau disebut presiden kan, saya kira saya sepakat dengan itu.
Untuk rapat, rapat koordinasi, perjalanan dinas.
Ya saya kira itu betul sekali.
Nah, sekarang bagaimana kita bisa membuat regulasi yang lebih detail.
Semacam itu.
Jadi kalau programnya judulnya adalah stunting, gitu.
Maka katakanlah kalau menurut presiden.
Untuk mendukung dan sebagainya.
Bukan malah sebaliknya.
Kalau dia program pemberdayaan UMKM misalnya.
Ya, program Merdeka Belajar yang paling banyak.
Yang betul-betul diberikan kepada UMKM ya.
Lainnya yang administrasi, koordinasi, rapat, perjalanan dinas itu.
Nah, sepemahaman saya gitu.
Detail yang semacam ini belum diatur.
Baik, Mas Akbar.
Ini menarik sekali kita gali lebih dalam lagi.
Karena ada beberapa proyek PSN yang juga sudah berjalan.
Seperti kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dan juga ada sirkuit Mandalika.
Tetapi sepertinya dalam jangka pendek ini membebankan negara.
Apa sebenarnya yang salah?
Ataupun yang harus disesuaikan lagi?
Ataupun distrategikan lebih lanjut.
Untuk proyek-proyek tersebut.
Supaya berjalan dengan lancar.
Dan juga menguntungkan negara Indonesia?
Saya akan mengatakan dua proyek yang disebutkan tadi.
Proyek kereta cepat Jakarta Bandung.
Dan proyek sirkuit di Mandalika itu kasus khusus. Gitu.
Kasus khusus di mana dulu itu pengambilan keputusannya.
Menurut saya sih.
Tidak murni berdasarkan hitung hitungan ekonomi.
Tidak murni berdasarkan hitung hitungan yang memang untuk kepentingan.
Dia ditambah ya, ditambah dengan kepentingan yang lain yang menurut saya.
Jadi saya tidak terkejut kalau kemudian terjadi hal yang semacam tadi.
Jakarta Cepat saya kira sampai hari ini masih bermasalah.
Berapa kali kemudian dia harus mengalami perubahan skema.
Yang awalnya skema business to business.
Menjadi pemerintah harus memberikan jaminan.
menjadi pemerintah harus terlibat
Dan katakan kemudian APBN harus masuk gitu.
Sirkuit Mandalika juga saya kira dalam hal tertentu.
Itu pertimbangan-pertimbangannya dulu tidak murni.
Perhitungan dan ekonomi yang sesungguhnya gitu.
Proyek-proyek lain yang mungkin relatif tidak terlalu politis dibandingkan dua tadi itu.
Kita berharap bisa diperbaiki.
Meskipun memang selalu terjadi hal yang
Semacam tadi di antaranya adalah perencanaan-perencanaan yang.
Tidak well planned gitu ya.
Tidak disiapkan dengan baik.
Hitung hitungan yang tidak pas dan seterusnya.
Menurut Mas Akbar dan juga Riset Core Indonesia,
Sebenarnya apa solusi dan juga strategi?
Supaya 58 proyek strategis nasional di akhir pemerintahan Jokowi ini tidak mangkrak.
Kita cek satu-satu apa sebenarnya masalahnya dan segera dilaksanakan.
Dan itu saya kira perlu ada.
Penegasan yang lebih tegas gitu ya.
Dari presiden begitu ya.
Penyelenggara negara bahwa ini.
Harus dilaksanakan gitu.
Kepada pihak-pihak yang terkait dengan di sana.
Jadi memang solusinya harus.
Saya jadi artinya nggak stop.
Artinya nggak stop di sini nih.
Ini kan isu diangkat karena BPKP menyampaikan laporan gitu kan.
Lalu kemudian Presiden memberikan sambutan di dalam laporan itu.
Jangan stop di sini doang gitu ya.
Harus ditindaklanjuti dengan langkah yang lebih konkret.
Segera laksanakan gitu.
Jadi harus cek satu-satu dan lebih transparan.
Ini kita bisa pantau semua proyeknya.
Baik, terima kasih Mas Akbar.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.